Dan kita akan melihat langsung suasana terkini dari Pondok Pesantren Al Zaytun di Indramayu, Jawa Barat.
Sudah ada jurnalis Transmedia Jerry Komara. Selamat siang Jerry, seperti apa suasana di sana saat ini?
Baik, Maggie, dapat saya laporkan saat ini tampak di belakang saya sejumlah petugas kepolisian.
Tampaknya tengah bersiap-siap untuk menyambut kedatangan para pengunjuk rasa yang akan datang pada hari ini.
Namun demikian hingga saat ini para pengunjuk rasa masih di perjalanan dan belum sampai di Pondok Pesantren Al Zaitun.
Dari informasi yang kami terima dari pihak kepolisian bahwasannya demo kali ini akan dilakukan oleh dari Aliansi Santri dan Rakyat Indonesia untuk Indramayu.
Dengan berjumlah 1.000 orang.
Namun sampai saat ini kami belum dapat memastikan berapa jumlah para pengunjuk rasa yang akan datang hari ini.
Untuk tuntutannya sendiri tidak berbeda jauh dengan tuntutan-tuntutan unjuk rasa sebelumnya.
Di mana salah satunya adalah untuk mengadili Panji Gumilang yang dinilai para pengunjuk rasa telah sesat.
Dan saat ini juga pihak kepolisian masih terus berjaga-jaga.
Dan demo kali ini tampaknya berbeda dengan demo dua kali sebelumnya.
Di mana dari pihak Al Zaitun biasanya menurunkan, menerjunkan massa internalnya.
Yang siap menyambut para pengunjuk rasa di depan Pondok Pesantren Al Zaitun.
Namun pada demo kali ini tampaknya masalah dari internal Pondok Pesantren Al Zaytun tidak tampak.
Baik, Jerry, bagaimana dengan aktivitas Ponpes Al Zaytun sendiri?
Apakah ini aktivitasnya masih berjalan seperti biasa atau terganggu?
Baik, Maggie, dapat kami laporkan untuk melihat situasi aktivitas di Pondok Pesantren Al Zaytun.
Kami tidak sempat memantau ke dalam karena pihak pondok pesantren sendiri sudah menutup.
Baik itu dari pihak pondok pesantren maupun dari pihak kepolisian sudah memasang kawat berduri.
Sehingga kami tidak bisa memantau bagaimana aktivitas pondok pesantren di dalamnya.
Dengan adanya aksi unjuk rasa pada hari ini.
Berapa aparat dan juga polisi gabungan yang sudah diturunkan di lapangan, Jerry?
Baik, untuk personil sendiri ya untuk mengamankan pengunjuk rasa kali ini.
Dari pihak Polres Indramayu mengatakan bahwasannya petugas yang diterjunkan untuk mengamankan demonstrasi kali ini berjumlah 600 personil.
Dan itu tergabung dari Satuan Brimob, dari Polres Indramayu itu sendiri, dan juga personil bantuan dari Polres Cirebon Kota.
Baik Jerry, bagaimana sebenarnya warga sekitar melihat peristiwa Ponpes Al Zaytun ini?
Baik, tampaknya masyarakat sekitar ini masih cukup berjalan lancar seperti biasanya.
Tampaknya tidak begitu terganggu, namun memang ada beberapa titik penyekatan di sejumlah titik.
Di mana ada 4 titik yang dilakukan penyekatan oleh petugas kepolisian.
Hal ini dimaksudkan untuk mengantisipasi adanya kemungkinan massa dari luar pengunjuk rasa yang akan melakukan unjuk rasa di Al Zaytun kali ini.
Kami akan terus memantau perkembangan situasi terkini Ponpes Al Zaytun.
Terima kasih Jerry sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Happening Now.